Kau nanti saja dulu.
Aku mau makan dulu.
Kebetulan ada yang traktir.
Babe kasih lagi si Emak.
Kurma, zam-zam dan kerudung.
Tar, jadi gua mesti ke Arab dulu.
Alah be, tak perlulah.
Babe sekarang tinggal pergi.
Ke Tanah Abang.
Babe beli itu kurma, zam-zam, dan kerudung.
Kasih ke Ema.
Bener juga lo ya.
Gua siap-siap dulu dah. Ya.
Semoga semua rencana.
Mau ke rumah lu. Cang, kagak usah repot-repot.
Syukuran. Syukuran apaan? Syukuran gue udah pulang, sekalian silaturahmi sama temen lama.
Kan Ojak bukan teman lama Encang.
Jadi lu nggak mau datang?
Sekalian, ojak juga mau. Korma.
Biasalah, kau buatkan dulu.
Gak usah diulang-ulang.
Bawel banget sih.
Alamak, marah dia.
Jualan nasi uduk?
Lu berdua suami istri?
Kenapa Babe menduga kami suami istri?
Habis jawabnya kompak.
Mak cuma mau nengokin elu.
Mak mau mampir ke rumahnya Mpok Ranti.
Mau ambil kerudung sama baju baru.
Emang emak mau kondangan?
Sampai bikin baju baru.
Udah ya, mak jalan dulu.
Aku Pater Siregar dari Batang Toru.
Mustafa dari Riyadh.
Berarti abang ini.
Riyadh jauh dari Madinah.
Pacar Siregar dari Batang Toru ini.
Ya kau tunggu dulu sebentar.
Aku ada urusan bisnis dulu.
Aku kebetulan ada urusan dulu.
Kalau abang perlu apa saja di kampung ini.
Cari Patar Siregar dari Batang Toru.
Aku Palugada.
Apa yang kau minta aku ada.
Berapa semua?
Biar gua yang bayarin.
Kagak jadi pergi, Bang.
Kau nanti saja dulu.
kebetulan ada yang praktis

Ntar Udin makan.
Lu makan makanan yang gue kasih.
Lu makan sekarang.
Lu kagak mau makan masakan yang gue bikin?
Udin makan sekarang.
Lu ngeledek anak gua.
Lu ngeledek masakan gua.
Udin mau makan.
Mau cari sarapan, Kakak.
Neng Rika gak kerja?
Yuk, saya anter.
Kan Rika tadi bilang.
Kalau hari ini lagi off.
Saya bukan mau nganter kerja.
Tapi nyari sarapan.
Kakak Tisna, kok mukanya begitu?
Katanya udah gak sama bule lagi.
Kalau dia nggak kangen.
Yaudah, mak pulang ya.
Lagi narik penumpang.
Teleponnya nanti lagi aja ya.
Telepon dari siapa, Kakak?
Bukan dari siapa siapa.
Dari temen di kampung.
Pasti dari perempuan ya.
Iya, Masya Allah.
Ini makanannya belum habis.
Mau kabur ke mana?
Makanannya belum dibayar.